Pak.
Kok nggak diangkat teleponnya, Kang?
Bukan urusan kamu.
Mulut Kang Tisna bau banget.
Iyalah bener.
masa saya salah sih
kau juga kak
Oh, seperti itu.
Mentang-mentang puasa, siang-siang gini belum ngojek.
Mak, kirain siapa?
Kalau bukan emak lu kagak mau bangun. Mak. Pagi-pagi mau ke mana mau udah rapi? Mau ngajak lu nyekar ke makam babe lo. Oh, sama.
Ojak, Mak. Nggak usah. Sono Gi, ganti baju buruan. Kalau nggak sama Bang Ojak, kita naik apa ke
Ada pendaftaran mudik gratis di Monas.
Hari ini hari terakhir.
Kenapa lu baru ngasih tahu gue sekarang?
Deh, ntar gue langsung ke sana.
Biar kata Babel udah meninggal.
Tapi lo kudu nengokin makamnya.
Minimal setahun sekali.
Berarti nanti kalau emak udah meninggal juga.
Tati nengokin makamnya.
Jadi dua kali ya kan, Mak?
Mau ke makam babenya Tati, Be.
Lah, kok sama?
Gue juga mau ke makam bini gue yang udah meninggal.
Yaudah kalau begitu kita bareng aja ya.
Kan makam almarhum suami saya di Karet Bivak.
Sementara istri Babe di Petamburan.
Jalan dulu nih, Be.
Ya, Be.
Mai, Mai, Mai, tunggu dah.
Kalau gue numpang sampai depan, boleh ya?
Ya Allah, Be.
Hei tukang ojek.
Ke jalan Rawa Bebek.
Ke rumah pacar saya.
Ya.
kok nggak diangkat tolfonya kang
Bukan urusan kamu.
Mulut Kang Tisna bau banget.
Masa saya salah sih?
Kakak Angga bisa jemput Rika.
Gak bisa ya.
Ya udah deh.
Gua turun duluan ya.
Hati-hati di jalan.
Kok kamu gak dianterin sama Tisna?
Telepon Kakak Tisnanya gak diangkat, Kakak.
Gimana kalau gue anterin aja?
Terima kasih, Kakak Pur.
Mas Pur langsung meluncur ke rumah kamu.
Sepertinya kamu harus nyari ojek lain.
Mas Pur mau jemput Ani.
Gua mau ke Petamburan.
Ke makam almarhum bini gua.
Mau saya antar?
Babe kenapa turun lagi?
gue naik bajajah
Ke depan.
Si Tisna gak jemput?
Tadi Rika teleponin handphonenya gak diangkat.
Udah bareng saya aja.
Terima kasih, Kakak.
Dari Potati ya.
Mau jemput emak.
Terus SMS dari siapa?
Orang kartu kredit.